Kalau nanti dibanting bisa rusak, pecah, nanti aku disalahin, dimarahin, dihukum. Itu tahu.
Ya kan? Kalau gitu aku lempar aja. Jangan, jangan. Jangan. Wah.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Pak Ustadz, gimana Pak Ustadz? Apa? Alhamdulillah. Haikal.
Juara 2, Butet juara 1, Asun juara 3.
Alhamdulillah. Ya Pak Ustadz, siapa dulu dong pandainya.
Sekarang begini aja, Pak Satpam kejar si Arga.
Haikal juara dua, si Arga dapat sepatu.
Kan Haikal yang juara.
Si Arga yang dapat sepatu.
Udah dong, kamu jangan sedih lagi ya.
Nanti insya Allah ibu beli sepatu yang baru buat kamu ya.
Tapi kan ntar celengan ibu duitnya habis untuk beli sepatu warga doang.
Ibu kan masih bisa cari uang lagi, ya.
Pendidikan kamu itu lebih penting buat ibu ya.
Kamu harus pintar.
Tadi kakak Haikal habis dari rumah kamu loh.
Nggak taunya.
Kamunya di sini.
Kak Haikal nggak juara dua ya?
Maafin Kak Haikalnya.
Kok Haikal jadi gak nepatin janji kamu?
Terima kasih ya udah bantu aku.
Arga mau hadiah gak dari Kak Haikal?
Kakak punya ini nih, sepatu buat kamu.
Wah, makasih, Kak.
Yes, akhirnya aku dapat sepatu dari Kak Haikal, yes.
Terima kasih ya, Kak Haikal.
Ya, sebenarnya Kak Haikal bukan juara tiga, tapi juara dua.
Pokoknya panjang deh ceritanya. Buka dong.
Nih, sini kakaknya coba.
Wah, bagus banget sepatunya, Bu.
Jadi kamu bisa kembali sekolah lagi deh.
Terima kasih ya Kak Ika.
Ya udah.
Ini buat Asun, ini buat Haikal.
Siti mana, Pak De?
Ini kan dari positif.
Kali mau dibalikin lagi.
Ini sebagai ungkapan terima kasih Pakde kepada Haikal sama Asun yang telah menjadi juara di Kunanta ini.
Bukan itu aja.
Apa, Pak De?
Dia juga menjadi orang yang suka menolong.
Jadi pantas dong kalau misalnya Pak dikasih hadiah.
Alhamdulillah, Pak De.
Kan Haikal cuma mengamalkan apa yang diperintahkan pesantren Kunanta, Pakde.
Nggak boleh egois.
Pakde jadi jujur aja.
Pakde, Pakde jangan pakai ketawa begitu dong.
Yang ketawa siapa?
Lu gak ngeliat bibir gue jatuh?
Aku ngeliat piala ini kesel banget.
Rasanya tuh pengen.
Apa sih? Kan kenapa?
Pialanya jangan dibanding, sob.
Siapa juga yang mau banting?
Jangan dibanting kan?
Jangan dibanting, Sobri.
Kalau dibanting emang sungguh repot.
Kalau nanti dibanting bisa rusak, pecah, nanti aku disalahin, dimarahin, dihukum.
Kalau gitu aku lempar aja.
Kalian mau ngebanting piala ini?
Mau ngerusakin piala ini begitu?
Tadi kelempar nih.
Kalau aja nggak ada Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Pasti piala ini udah belah, hancur, berantakan.
Pasti kalian mau ngerusakin piala ini ya kan?
Kalian dengerin ya.
Piala ini adalah piala kebanggaannya Kunanta.
Ini adalah prestasi dari anak santri Kunanta.
Kalian harus hati hati dengan benda benda berharga seperti ini.
Bukan cuma piala, tapi benda-benda lainnya yang ada di Pondok Pesantren Kunanta.
Benda-benda yang memiliki nilai sejarah.
Dan benda-benda yang memiliki nilai perjuangan.
Untuk pondok pesantren Kunanta.
Harus dirawat, harus dijaga, harus diberdayakan.
Bayangin aja sama kalian tadi.
Kalau nggak ada Ustadz Musa.
Aduh.
Untung ada ustadz yang nangkep.
Kalau nggak ditangkap jatuh.
Kalau gitu Sobri, sini.
Kalian simpen yang bener.
Aduh, aduh, aduh.
Ada apaan, Pak?
Begini, Pak Srikiti.
Pak Satpam.
Saya mau ketemu dengan Ustadz Ridwan atau Ustadz Musa.
Kebetulan beliau masih ada di

Kalau begitu Pak Satpam maukah antar saya ke sana?
Saya ada keperluan sangat penting sekali.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Lihat tangan bapak begini.
Udah kalau begitu langsung saya antar aja ke ruangannya ya.
Lebih cepat, lebih.
Entar begini, entar begitu, entar begini, entar begitu.
Maka dari itu, saudara-saudara.
Kita itu tidak boleh tenggelam di dalam kemalasan.
Kita itu harus bangkit dan berjuang.
Kamu tuh keren banget.
Pidatonya tuh ya penuh semangat.
Sekarang giliran kau, Lilis.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Satu.
Maksud kau itu apa sih?
Kok malah kamu sih yang marah-marah sama aku?
Kamu ngapain coba berdiri di sini kayak nggak ada tempat lain aja?
Kok nyalain aku?
Udah tahu kamu yang salah, gak jelas.
Amalia, kita itu dari tadi udah di sini.
Terus kamu datang tiba-tiba rusuh.
Tahu emang anak rusuh dasar.
Princess Lia tuh gak pernah salah.
Prinsipnya itu selalu benar.
Malah justru kalian yang salah tahu.
Dari mana nggak pernah salah, salah terus tau nggak?
Aku yang jatuh malah dia yang kesakitan, kan aneh.
Tapi kan sedih.
Iya.
Kan tadi terbang.
Lilis, coba diangkat kaki kamu, Lilis.
Aduh, kalian tuh gimana sih?
Ini kan pesawat berharga.
Dari kertas begini berharga.
Lagian kalian itu ngapain ya main pesawat-pesawatan?
Daripada main pidato.
Kalian itu harusnya tahu ya.
Punya maskapai.
Penerbangan sendiri loh.
Tuh dari mana coba?